Ya, kita ke informasi selanjutnya, calon presiden nomor urut 01 Joko Widodo melanjutkan kampanyenya di Provinsi Jawa Barat.
Setelah Sukabumi dan juga Depok, Jumat ini Jokowi berkampanye di Kabupaten Bogor.
Rapat umum calon Presiden Joko Widodo dengan relawan Barjap dan Repnas bersama masyarakat Kabupaten Bogor.
Digelar Jumat pagi di kawasan Sirkuit Sentul, Jawa Barat.
Dalam orasinya, Jokowi kembali mengajak masyarakat untuk melawan hoax di masa pemilu ini.
Jokowi juga sempat menyinggung proses pembangunan jalan tol Bocimi yang menurutnya akan sangat membantu masyarakat Kabupaten Bogor.